Tadi menantu saya bilang dia dapat kerjaan jadi babysitter.
Beh, nanti sore menantu saya kerja jadi babysitter.
Banget nih Ari. Ulu ulu, saya mah enggak kepanasan. Heh, depan.
Assalamualaikum, Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lagi mikir Neng Ineke ya? Kagak, gue cuman males doang. Ya udah tuh, saya.
Mancing sendiri aja ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Si Odi ngajak.
Kasian si Odi, Rod. Mancing kagak ada yang nemenin. Kita mancing aja yuk.
Bener kagak, Mak?
Ini masih panas, Mak.
Kagak mau dibawa ke dokter aja, Mak.
Ntar, kalau minum obat kagak sembuh juga, baru dibawa ke dokter.
Tat, minum obat dulu ya.
Kok Pak Haji yang jaga? Dia bilang sih dia.
Kayaknya dia.
Lele beh, Ji. Kenapa? Gue mau ikut mancing. Let's go.
Tis, makan yuk. Enggak, Pur. Saya mah mau narik penumpang aja. Dari tadi pagi cuma dapat satu.
Penumpang, Neng Ani aja. Tis, justru mumpung lagi sepi begini makanya kita makan. Siapa bilang sepi? Ada ojek?
Baca koran, Bang.
Iya, Bang Ojak.
Tadi saya ke kantor teman saya.
Eh, ternyata lagi nggak butuh pegawai baru.
Saya disuruh cari lowongan kerja di koran.
Oh, nyari kerjaan.
Bang Ojak ada info kerjaan?
Emang kerjanya apa?
Kenapa lu kagak tawarin si Tati aja, Jak?
Kalau istrinya Bang Harun?
Ya udah, kalau kagak mau kagak usah dipikirin.
Mas. Oh ya. Ya, makasih ya, Mas. Ya.
Baru jam segini udah ngitung duit aja lu, Ndro.
Banyak juga duit lo.
Eh, biar receh juga duit.
Lagian dihitungin mulu.
Istri saya mau ikut arisan, Det.
Dia bilang anggap aja tabungan.
Nah, kalau bini lu dapet, traktir gue ya.
Tapi gini Bang Harun.
Saya omongin dari awal ya.
Yang nyari babysitter.
Soalnya tadi saya diomelin sama Tisna.
Gara gara nawarin kerjaan ke istrinya.
Yang ngasih kerjaan kegantengan.
Kang Tisna cemburu?
Kalau saya sih nggak cemburuan.
Kan istri saya lagi kerja sama Bu Nurmala.
Ntar kalau istrinya Bang Harun mau.
Telepon saya aja.
Kenapa kagak bini lu aja suruh ngelamar?
Gaji baby sister itu lebih gede daripada kerja di Bu Nurmala.
Nah, itu dia, Pak Haji.
Kalau gaji istri saya lebih gede pada saya.
Makanya lu buru-buru nyari kerja. Bang Indro. Ya Mas. Toprak satu. Siap. Duduk dulu Mas. Nggak.
Pesanannya cuma.
Oh, ini baru selesai.
Ya udah, kalau gitu Bun Bun pulang dulu.
Barusan Bang Harun bilang, katanya Bang Ojak nawarin saya jadi babysitter.
Wah, bagus itu, Mbak. Terima aja, gajinya pasti besar.
Tapi Bu Nurmala gimana?
Gak apa-apa, kan masih ada saya.
Bang Indro, istrinya Bang Indro lagi nyari kerjaan nggak?
Tadi ojak.
Nyari orang buat jadi babysitter.
Kali aja istrinya Bang Indro mau.
Nggak tahu, tanya aja sama Ojak.
Lu mau jadi babysitter, Det?
Bukan buat gua, Man. Buat bini gua.
Loh, istrinya situ bukan kerja bikin rendang.
Ya, siapa tahu aja dia mau pindah kerja.
Halo, Pak. Papa kata siapa?

Ojak.
Nggak bisa, Pak.
Ojak udah.
selamat siang lagi
Iya. Iya. Ji, tadi.
Menantu saya bilang dia dapat kerjaan jadi babysitter.
Nanti sore menantu saya kerja jadi babysitter.
Ulu ulu, saya mah enggak kepanasan.
Udah panas, ikan kagak ada yang nyangkut.
Sabar atuh be, mancingnya juga baru sebentar.
Dih, sebentar apaan? Udah 2 jam.
Maksud saya sabar, barangkali nanti sebentar lagi dapat ikannya.
Kalau sekali lagi gua mancing kagak dapet juga.
Gua balik aja dah.
Ulu ulu saya sendirian atuh.
Lu.
Jorok lu ah.
Kenyang banget gue.
Juga balik aja dah. Nanti atuh be. Baru juga sebentar. Gue juga balik. Capek, panas.
Ulu, ulu, saya sendirian atuh, Ji. Udah deh. Lu balik juga aja. Ya. Enggak ah. Saya mah niatnya juga mau mancing.
Lagian di rumah juga nganggur, bosen. Ya udah, lu mancing sendiri aja. Balik, Em. Yuk.